Oh ya, terima kasih.
Wah, rame banget ya, Bang ya.
Baksonya satu, Bang. Jangan pakai mie. Wah, ya, makasih, makasih.
Asik.
Uang berapa sama Pak Indra?
Gue minjem 3 juta gua. 3 juta? Yakin lo bisa ganti?
Bini gue mau ngelahirin. Bapak lagi cari apa sih?
Kenapa lemarinya diberantakin?
Sertifikat rumah kita di mana, Bu?
Untuk apa, Pak?
Bapak mau buat jaminan pinjaman ke Pak Indra.
Bapak mau pinjam uang sama Pak Indra.
Untuk apa, Pak?
Ya, untuk makan kita sehari-hari.
Iurannya Ida.
Tapi nanti kita mau bayar pakai apa, Pak?
Bapak kan masih nganggur.
Ya, makanya Bapak itu mau buka usaha, Bu.
Pak, ingat, Pak.
Hidup kita udah susah.
Jadi kita nggak usah mikir yang macam-macam.
Pak, jangan, Pak.
Lebih baik kita mati daripada kita pinjam uang sama rentenir.
Udah, Ibu tenang aja ya.
Bapak pasti bisa mengembalikan pinjaman ke Pak Indra itu.
Lagi pula Bapak melakukan semua ini kan buat keluarga kita, Bu.
Seumur hidup, baru pertama kali ini aku pegang uang sebanyak ini.
Terima kasih banyak.
Sekali lagi terima kasih, Pak.
Lihat ini, Bu.
Ya ampun, Pak.
Bapak pinjam uang sebanyak itu sama Pak Indra.
Ini untuk melunasi uang sekolah Ida.
Kali-kali ibu butuh sesuatu.
Nah, sisanya ini.
Buat Bapak dagang bakso.
Dulu waktu bapak kecil di kampung, bapak sering bantuin kakek kamu dagang bakso.
Nah, sampai sekarang Bapak masih ingat resepnya.
Jadi Bapak yakin Bapak bisa membuat bakso seenak buatan kakek kamu itu?
Ida jadi kepingin ngerasain bakso buatan Bapak.
Besok Bapak buatin buat kamu.

Makanya kita harus selalu bersyukur, Pak.
Tapi kita nggak boleh cepat puas, Pak.
Kalau baru segini kita udah puas.
Bapak udah benar-benar berubah.
Dulu Bapak selalu bersyukur.
Walaupun gajinya hanya cukup untuk makan.
Iya, Bapak juga sekarang nggak pernah sholat lagi.
Bapak mau mandi dulu.
Nah, ini silakan.
Oh ya, terima kasih.
Wah, rame banget ya, Bang.
Silakan mampir, mampir, Mas.
Baksonya satu, Bang.
Jangan pakai mie.
Wah, makasih, makasih, Bang.
Baksonya enak banget.
Yang gue denger,
Kalau udah agak siangan,
Biasanya udah cepet habis.
Ya gitu deh, Mas.
Kadang saya sampai kewalahan.
Ya, untung aja ada istri saya.
Bakso seenak ini.
Kalau buka di tempat seperti ini.
Kenapa abang nggak buka kios aja sih?
Kenapa abang nggak buka kios saja?
Kalau abang buka kios, pembeli abang bisa tambah ramai.
Yang datang bisa pada pakai mobil semua.
Untung abang bisa lebih besar.
Pak, Bapak yakin mau pakai uang itu buat buka kios, Pak?
Ya yakinlah, Bu. Memangnya kenapa sih?
Cemas kenapa lagi?
Bapak kok bisa secepat itu sih percaya sama orang itu?
Padahal kan Bapak baru kenal tadi pagi.
Bapak itu pakai feeling, Bu.
Dan Bapak yakin kalau Bapak kerja sama-sama Bobby,
Usaha Bapak bisa maju.
Kenapa sih Ibu dari dulu nggak pernah mendukung Bapak?
Kalau waktu itu Bapak nurutin Ibu,
Supaya nggak minjem uang sama Pak Hendra.
Hidup kita nggak seperti sekarang ini.
Ibu tuh nggak usah ngatur-ngatur Bapak.
Ibu percaya sama Bapak? Ya udah, terserah Bapak sajalah.
terserah bapak sajalah